Julia. Julia, kamu lagi ngapain? Biasa, abis lari-lari. Astagfirullahaladzim.
Mana aja lo? Gue cari juga masih Juli. Ke mana aja?
Sih lu? Hah? Pulang kampung? Man, pokoknya sekarang.
Kita harus lebih giat lagi dakwah, Man. Hah? Kita harus berdakwah ke seluruh penjuru kota. Oke?
Kenapa kamu sekarang jadi semangat untuk menjadi ustadz?
Karena kalau gue jadi ustadz, gue bisa dapetin Anissa.
Bantuin gua, Man, ya.
Kamu mah pengen jadi ustadz teh biar mendapatkan perempuan.
Kamu mah hanya mementingkan kepentingan diri sendiri.
Saya juga punya kepentingan atuh, Ji.
Saya harus berdakwah supaya saya bisa kembali lagi ke pesantren.
Saya itu punya kekurangan.
Saya tidak bisa ngomong di depan orang banyak, Ji.
Kamu malah memanfaatkan saya.
Agar kamu bisa mendapatkan wanita.
Dakwah itu hanya semata karena Allah.
Karena dakwah itu ibadah.
Sesungguhnya perbuatan yang sangat disukai oleh Allah.
Adalah cinta kepada sesuatu hanya karena Allah.
Dan benci kepada sesuatu juga hanya karena Allah.
Bukan karena perempuan, Ji.
Tuh anak jadi jago ceramah.
Perempuan juga kalau dicabut nyawanya oleh Allah.
Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Setiap makhluk yang bernafsu itu akan mati.
Ayo nama fakul yu bikaumul mautu warkuntum musyadali.
Maut akan datang menjemput walaupun kita ngumpet.
Di dalam benteng yang perkasa.
Hanya rahmat dan pengampunan.
Bukan mencari wanita.
Ji, saya mah sebagai sahabat.
Sejak kecil kamu mah belum pernah sholat.
Belum pernah ibadah.
Sekarang malah mau mempermainkan dakwah.
Bener juga ya.
Biasa, abis lari-lari.
Itu duit dari mana kamu?
Apa yang kamu cari, Julia?
Ingin punya banyak harta?
terbesar banyak karta
terbesar banyak karta
Terbesar itu adalah jiwa.

Saya teringat akan hadis riwayat Abu Daud.
Dia bertanya kepada Rasulullah.
Masih bisakah saya berbakti kepada kedua orang tua saya?
Walaupun mereka sudah meninggal.
Berdoa untuk keduanya dan minta ampun untuk keduanya.

Bersilaturahmilah dengan saudara-saudaranya.
dan muliakanlah teman temannya
Dan muliakanlah teman-temannya.
Nah itu, Julia.
Itu perbuatan yang hebat.
Agar orang tua kamu bisa ke surga.
Bawa orang tua lagi. Kan gue jadi sedih.
Kalian mau merampok?
Ngaca. Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim. Allah itu telah
Tenaga kuat. Tapi kenapa kamu pakai untuk berbuat jahat?
Subhanallah. Nikmat itu harus disyukuri. La in syakartum wa ajidanakum wa la in kafartum inna.
Syadid. Barang siapa yang bersyukur atas nikmat dari Allah,
Maka Allah akan menambah nikmat yang telah diberikannya.
Tetapi kalau dia tidak bersyukur, tunggu.
Azab yang akan datang kepadanya.
Naon? Ajab. Panggilan sholat kali, Bos.
Ajat Sudrajat pemain sepak bola kali.
Jangan ngaco kamu.
Azab itu adalah siksaan yang pedih yang datangnya dari Allah Subhanahu wa Taala.
Kepada orang-orang yang suka mencuri.
Karena orang-orang yang suka mencuri mah tempatnya hanya di neraka.
Tuh, kalau sudah masuk neraka.
Nah, kamu yang pakai anting.
Nanti telinga kamu ditarik-tarik sama anting sampai ke bawah.
Ah, kamu yang badannya gede.
Jangan mentang-mentang gede.
Di neraka mah tidak ada artinya.
Nanti badan kamu akan meleleh kena api.
Saya mah yakin.
Kedua orang tua kamu, ibu dan bapak, pasti menyesal punya anak seperti kalian.
Yang kerjanya bukannya tobat, tapi malah mencuri.
Bagaimana perasaan ibu kalian yang mengandung selama 9 bulan?
Yang mengharapkan agar anaknya bisa berbakti kepada kedua orang tuanya.
Yang mengharapkan agar dia bisa menjadi orang yang soleh.
Astagfirullahaladzim. Tapi kalian malah berbuat jahat.
Mengambil harta orang lain.
Untuk itu, saudara-saudaraku, marilah kita bertobat.
Warman juga bisa dakwah.
Ternyata dakwah itu harus dari hati.
Kemarin Warman tidak bisa dakwah.
Karena waktu itu mah Warman teh takut sama Pak Kiai.
Sekarang Mang Warman tahu kuncinya.
Dakwah itu harus dari hati.
Pak Kiai, Pak.
Ayo, ada orang.
Assalamualaikum, Pak Kiai.
Hebat, anak Ambu hebat, Bah. Siapa dulu?
siapa dulu bapaknya
Pak Kiai, aduh, semua santri.
Nih, Warman buktikan.
Kalau Warman memang pantas jadi santri di sini.
Siapa punya ini? Oke punya ya anak ambu ya.
Aduh, tah Pak Kiai.
Eh, Warman, kita udah capek dikibulin sama lo.
Apa buktinya kalau lo memang udah sadar?
Dan apa buktinya yang ada yang lu nyadarin orang?
Kan itu syaratnya.
Nominasi pertama, saya panggil.
Pak Kiai, Oji itu dulunya pengamen.
Dari kecil jarang sholat.
Tapi setelah bertemu dengan Warman, sekarang tiap menit pengen sholat.
Ya, sejak kecil saya jauh dari agama. Abah.
semua orangacm sampai bulan keinginan pak ayah
Sini. Nih. Lihat siapa yang datang. Bisa di sini? Ya karena suara.